Ratusan jemaah An-Nazir yang bermukim di pesisir Danau Mawang Gowa, Sulawesi Selatan hari ini menggelar sholat Idul Fitri.
Mereka merayakan hari raya lebih awal karena penetapan 1 Syawal didasarkan atas perhitungan bulan yang didukung oleh pertanda alam.
Berdasarkan perhitungan bulan dan diperkuat dengan pertanda alam.
Yakni puncak pasang air laut, Jemaah An-Nazir di Gowa, Sulawesi Selatan menetapkan 1 Syawal jatuh pada hari Selasa.
Sejak pagi, ratusan jemaah An-Nazir mengikuti sholat Id yang berlokasi di pesisir Danau Mawang, Kecamatan Bontomarannu, Gowa.
Salat berlangsung tertib dengan imam pemimpin An-Nazir Lukmana Bakti.
Jemaah Nazir mempunyai ciri khas berambut panjang pirang dan mengenakan jubah serta sorban.